Nggak setiap hari. Film-film Jepang nggak ada. Heeh.
Itu emang rata aja.
Karena udah ada.
Pas lagi muter, ngeliat ada kesempatan ya udah.
Kalau emang nggak ada kesempatan ya enggak.
Astaga bang, kelakuanmu memang sama sekali nggak ada akhlaknya.
Kok bisa-bisanya sudah menikah tapi masih suka sembarangan menjamah?
Apa pun alasanmu tak bisa dimaafkan.
Dan ternyata pemirsa, pemuda berusia 31 tahun ini.
Sudah berulang kali melakukan aksinya.
Pelaku biasanya berputar-putar di seputaran wilayah Jakarta.
Sambil mencari sasaran atau korban yang lengah.
Saat ini berdasarkan hasil pengakuan.
Pengakuan pelaku sudah ada 3 TKP yang dia lakukan di wilayah Jakarta Barat dan Jakarta Pusat.
Namun kelakuan bejat pelaku berakhir Minggu pagi kemarin.
Motor pelaku dipepet hingga tersungkur di jalan oleh seorang warga.
Yang melihat aksinya di Kemayoran, Jakarta Pusat.
Lu nggak punya emak ya? Kurang ajar.
Yang bikin warga semakin geram, meski sudah dicecar korban dan warga,
Pelaku masih ngotot tak bersalah.
Namun tentu saja tak ada satupun yang percaya.
Wong banyak juga yang jadi saksi mata.
Iya, gua ngaku. Terus tadi kenapa nggak jujur?
Dan keinginan pelaku untuk dipolisikan tentu saja dikabulkan.
Dan akibat perbuatannya, tersangka pun dijerat pasal berlapis 281 KUHP.
Tentang tindakan asusila.
Dengan ancaman 1 tahun penjara.
Dan pasal 335 tentang pemaksaan terhadap orang lain.
Dengan ancaman hukuman juga 1 tahun penjara.
Panggil polisi, silakan.
Tindak pencabulan bermodus begal payudara bukan kali pertama.
Kejahatan jenis ini tak bisa diprediksi kapan akan terjadi.
Maka dari itu, kaum wanita perlu waspada.
Dan selalu memperhatikan lingkungan sekitar.
Namun jika Anda sedang berhadapan dengan situasi ini,
Apa ya yang harus dilakukan pertama kali?
Ada beberapa hal yang perlu diketahui.
Bahwa selama ini pelaku kejahatan begal payudara selalu beraksi di lokasi sepi.
Walau waktunya tak menentu, tapi sebagian besar terjadi di malam hari.
Hal ini dilakukan supaya pelaku merasa takut dan kita mendapat bantuan dari orang lain.
Segera berlari ke tempat ramai dan beritahu apa yang baru saja Anda alami pada orang lain.
Jika rasa takut atau sedih masih dirasakan,
Temui atau hubungi orang yang bisa diajak bercerita.
Agar kita mendapatkan dukungan moral dan emosional.
Dan yang terakhir, selalu bentengi diri dari kemungkinan-kemungkinan jahat yang bisa terjadi.
Jangan sampai wanita selalu jadi sasaran empuk untuk dilecehkan.
Karena tak bisa membela.
Galih Putra, Jakarta.